Terus kenapa baru sekarang?
Harusnya kan bisa dari kemarin kemarin.
Eh, enggak deh, kemarin-kemarinnya lagi.
Kenapa baru sekarang ngelakuinnya?
Iya nggak Hansip Birin?
Hei, gak usah bawa-bawa piring ya.
Dia tuh nggak tahu apa-apa.
Ini hanya antara aku dan Dek Syafa.
Dia nggak ikut campur.
Itu tangan siapa tuh yang dipegang tuh?
Ya jelas tangannya Dek Safa lah.
Masa tangannya Desafa kayak jahe bakar begitu?
Kayak jahe bakar.
Kok bau cumi?
Kamu tuh ngapain?
Itu Pak Red. Hah?
Ada perlu apa Anda ke sini?
Jadi begini, Pak RT.
Kedatangan saya itu sedang mencari santri santri saya.
Tiga orang tuh yang kecil-kecil.
Yang kayak kunyit, Rusdi, Gibran, Halil.
Apa Pak RT melihatnya?
Ustadz Musa cari anak pesantren Kunanta di rumah saya.
Di mana akhlaknya?
Kalah, saya kalah.
Iya nih, kita itu harus cari jalan keluar sekarang juga.
Iya, tapi itu di mana?
Kita keluar dari ruangan ini lewat pintu.
Salah ya?
Aduh, tolongin kita tuh.
Kita itu tuh harus cari jalan keluar sekarang juga biar bisa main lagi ke sini.
Tuh, lewat pintu keluar aja.
Duh, tapi teh di sana ada Ustadz Musa.
Lewat pintu belakang sana aja.
Iya, lewat pintu belakang aja.
Yuk, sini aku anterin ya.
Saya tidak tahu.
Karena tidak ada keterbukaan dari RT Pian.
Ya saya rasa saya harus pamit sekarang juga.
Nah, itu lebih bagus.
Syukur kamu tahu diri.
Lebih baik kamu yang pergi atau saya ngusir.
Itu kan lebih jahat ya.
Kalau Pak RT usir?
Kudanya sebelahnya dong.
Di mana akhlaknya?
Kalah pasti kan.
Pasti ngasih jempol.
Pasti dia kalah.
Saya menang lagi ya.
Kalau gitu sebagai hadiah buat Pak RT saya mau pantun.
Burung dara, burung parkit.
Burung cendrawasih indah nian.
Ustadz Musa yang muatap satu mau pamit.
Terima kasih, cukup sekian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku tunggu balasanmu.
Nanti dulu, jangan dibuka dulu.
Iya, jangan dibuka dulu atuh.
Tadi katanya pengen keluar.
Jangan langsung dibuka.
Harus kita intipin dulu.
Siapa tahu Ustadz Musa muter ke belakang.
Penunggu belakang rumah lagi nunjukin diri.
Waduh.
Siang-siang gini penunggu belakang rumah nunjukin diri.
Itu sih Pak De.
Orang pesantren juga.
Penunggu belakang rumah.
Sumber suaranya di sini nih.
Yakin Pak.
Si Pakde.
Si Pakde.
Mau diapain tisunya?
Aduh. Iya. Aduh, enak banget nih.
Kira-kira teh Ustadz Musa teh udah pulang atau belum ya? Sudah. Gimana?
Pak RT, Ustadz Musa udah pulang. Sudah.
Udah, kalau gitu kita pamit dulu ya, Pak RT. Ya, ya Pak RT. Assalamualaikum. Oh, kagetin aja.
Tidak semudah itu, anak muda.
Maksud Pak RT teh apa? Kalian masih suka nggak main di sini?
Masih suka nggak? Masih, Pak RT. Nah, kalau begitu saya punya satu permintaan.

Iya, Pak RT.
Gimana? Iya deh, Pak RT.
Aduh, ini taplak meja ngapa dibikin noda sih? Kalau dapur itu seharusnya dijaga kebersihannya.
Kalau nggak dijaga kebersihannya, dapur banyak kuman-kuman yang bersarang.
Kalau kuman-kuman bisa bersarang di dapur, ntar bisa nyampur di makanan yang Siti masak.
Itu namanya Siti nganterin penyakit. Ya kagak?
Kok ada yang jawab omongan Siti?
Perasaan di dapur cuma Siti doang sendiri.
Kok ada wangi-wangiannya juga?
Aduh, jangan disetanin lagi.
Pade, Pade ke mana sih?